Masih ada lagi informasi.
Masih ada tentang objek wisata lain pemirsa, terutama di Jawa Barat ya.
Di Garut tepatnya, ini dekat kampung halaman saya nih ya, di wisata Kawah Gunung Papandayan.
Ini juga bisa menjadi lokasi alternatif untuk berwisata.
Nah, pada hari libur selepas Lebaran kemarin misalnya, kawasan wisata Gunung Papandayan dipadati ribuan pengunjung.
Yang tentu saja berasal dari berbagai daerah.
Seperti inilah suasana di kawasan objek wisata Kawah Gunung Papandayan, Garut, Jawa Barat.
Memasuki akhir libur Lebaran, tempat wisata ini diserbu pengunjung.
Bahkan area parkir pun dipenuhi kendaraan wisatawan.
Di tempat ini pengunjung bisa menikmati suasana alam pegunungan khas Gunung Merapi.
Selain udara segar, pengunjung dapat menikmati kepulan asap dari kawah.
Hingga pemandangan hamparan batu kapur yang dapat disaksikan dari ketinggian.
Kalau dulu masih perkampungan.
Mau jalan ke sini tuh masih perkampungan.
Sekarang udah bagus, udah aspal, udah banyak parkiran mobil kan di bawah.
Biasanya itu tuh cuma batu-batu jalan.
Udah keren lah pokoknya di sini mah.
Sejumlah spot juga bisa digunakan pengunjung untuk bersuah foto.
Mulai batu kapur dan sekitar kawah, hingga menara pandang dari ketinggian.
Lelah menanjak ke kawasan perbukitan, pengunjung juga bisa merasakan sensasi berendam di kolam air panas.
Warga percaya air panas bercampur belerang dapat menghilangkan berbagai penyakit seperti rematik,
Gatal-gatal, dan pegal linu.
Untuk dapat menikmati keindahan alam ini, pengunjung cukup membayar tiket masuk Rp30.000 per orang.
Deden Rahadian, Garut.